Bapak Anies Rasyid Baswedan, kami persilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Yang saya hormati Bapak Presiden PKS, Bapak Sekjen PKS, Bapak Ketua MPP PKS.
Yang saya hormati Gus Muhaimin Iskandar, Cawapres Pilpres 2024 dan hadirin sekalian.
Jadi pada siang hari ini saya dan Gus Muhaimin hadir bersama menemui.
Pimpinan DPP Partai Keadilan Sejahtera untuk bersilaturahmi.
Dan menyampaikan bahwa amanah yang diembankan telah kami jalankan dengan sebaik-baiknya.
Dan tugas yang diembankan itu telah tuntas dengan makam.
Mahkamah Konstitusi menyampaikan putusannya kemarin.
Jadi kemarin sore sesudah putusan itu kami bersilaturahmi ke DPP Nasdem, ke DPP PKB.
Dan hari ini bersama-sama di PKS.
Koalisi Perubahan telah berjuang bersama-sama.
Dan izinkan kami, saya dan Gus Muhaimin menyampaikan terima kasih atas kepercayaan yang diembankan.
Dan terima kasih atas kerja luar biasa yang kemarin dilakukan sama-sama.
Bersama dengan seluruh kader PKS selama perjuangan kemarin.
Karena itulah pada siang hari ini kita bersilaturahmi menyampaikan apresiasi itu.
Perjuangan yang luar biasa di seluruh wilayah.
Dari mulai masa pra kampanye yang pada fase persiapannya.
Sampai pada fase penghitungan suara, sampai fase penuntasan ini semua.
Dan konsistensi dilakukan secara terbuka kita lihat.
Dan itu saya sampaikan secara khusus terima kasih kepada seluruh keluarga besar PKS.
Dan kerja bersama ini bukan hal baru.
Yang insya Allah akan kita teruskan juga dalam perjalanan ke depan.
Kita merasa apa yang telah kita torehkan kemarin.
Seperti yang disampaikan Pak Presiden tadi.
Telah ikut mewarnai demokrasi Indonesia.
Nah, mudah-mudahan apa yang sudah dikerjakan bisa menjadi bekal untuk ke depannya.
Kami sekali lagi menyampaikan terima kasih.
Dan insya Allah apa yang sudah kita kerjakan menjadi bekal untuk kita mengarungi amanat-amanat yang ada di masa depan.
Habib, dan seluruh jajaran PKS. Yang saya banggakan Mas Anies Baswedan.
Saya menyaksikan kader-kader PKS yang paling serius dan sungguh-sungguh di dalam memperjuangkan cita-cita perubahan.
Hormat, bersyukur dan bangga kepada PKS yang telah menunjukkan dedikasi kualitas juang yang tangguh di dalam mewujudkan perubahan.
Memberikan penghargaan yang tinggi kepada DPP PKS dan seluruh kader-kadernya yang telah begitu total di dalam berjuang mewujudkan perubahan.
Dan semangat perubahan ini harus terus kita lanjutkan.
Perjuangan gerakan perubahan ini mari kita teruskan di dalam level dan ruang perjuangan.
Allah akan membalas seluruh niat baik dan pengabdian kita.
Kalau mau berjuang ya hanya dengan PKS.
Pertama saya ucapkan masih momen Syawal, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin kepada para tokoh di depan.
Ini ada harapan dari beberapa tokoh yang mungkin nggak bisa saya sebutkan namanya soal rekonsiliasi atau pertemuan.
Apakah mungkin akan dilakukan?
Melakukan kunjungan kepada Pak Prabowo yang sebagai, kita tahu sekarang sebagai pemenang ya.
Untuk menjadi tradisi baru ke depan.
Biar kalau pilpres itu nggak apa ya, kayak sekarang kayak misalnya kayak Bu Mega sama Pak SBY yang jarang ketemu.
Mas, Singgih dari Kompas.com.
Dan tentunya dengan tetap.
Dengan semangat perjuangan perubahan.
Apakah PKS juga komit untuk melanjutkan?
Perubahan tersebut? Jika iya,
Perkenalkan, saya Fadil dari Detikcom.
Ini kan berkembang usulan-usulan.
Jakarta, Pak Presiden PKS.
Adalah pendukung setia dari Pak Anies.
Nah, kemudian apakah PKS akan
Menjawab rasa kangen dari masyarakat Jakarta.
Baik, kepada Presiden PKS dulu.
Pak saya. Oke. Jawab yang Pak Anies, silakan Pak.
Pak Bung Singgih, terima kasih.
kalau lawan saling menguatkan.
Yang sedang berjuang bersama-sama.
Karena itu kemarin ketika kami.
Kami pesankan untuk mari kita sama-sama jaga.
Dan kami ingin agar.
Ada transition of power yang berjalan dengan baik.
Sehingga yang disebut sebagai.
Itu bukan sesuatu yang aneh.
Bukan sesuatu yang dihindari.
Dan tidak pernah sedikit pun.
Kontestasi yang tidak ada ujungnya.
Dan kami menghormati putusan MK.
Baik, yang tadi terkait dengan
Ya, akan seperti apa?
Atau Badan Pekerja Majelis Syuro.
Saya sebagai pelaksana insya Allah akan melaksanakan.
Ya, keputusan Majelis Syuro atau.
Kita jaga sebagai bagian.
Proses perjalanan yang memang.
Kalau seluruhnya sudah on the track dan tidak perlu diingatkan.
Sikap-sikap kritis yang menyangkut masalah untuk masa depan bangsa.
Kita akan terus sampaikan.
Tadi kita sudah sama-sama memahami.
Dengan masuknya Pak Anies Rashid Baswedan.
Saya kira beliau ini sudah menjadi tokoh nasional.
Untuk menjadikan Pak Anies ini sebagai tokoh nasional.
Kalau kemarin kami sudah berusaha.
Saya kira di pilkada ini saatnya lah.
Untuk maju di DKI.
Baik. Belum ada penetapannya kapan. Baik, baik. Gimana?
Dari suara.com. Pertanyaan.
Saya dan PKB tentu amat sangat berharap angket itu berjalan.
Karena di situ kita bisa membangun sistem pemilu yang lebih komprehensif.
Dengan cara apa? Evaluasi terhadap pelaksanaan pemilu.
Kalau kita serahkan dalam proses pembuatan undang-undang pemilu.
Maka kita tidak pernah belajar dari berbagai kesalahan dan kegagalan.
Karena itu angket amat sangat dibutuhkan.
Jangan salah, tidak untuk menyerang atau mengkritisi pemerintah.
Tetapi untuk membangun sistem pemilu yang belajar dari kegagalan dan kesalahan yang ada.
Harapan besar untuk angket itu tinggi.
Tetapi tentu kami akan berjuang soal hasil apakah lolos atau tidak.
Sepenuhnya tergantung pada anggota-anggota.
Tentu semua udah tahu peta di DPR RI kayak apa.
Baik, terima kasih. Cukup.
Selanjutnya foto bersama, silakan.
Sebetulnya kita tidak ingin mendiskreditkan lembaga-lembaga tertentu.
Tapi kita tujuan awalnya adalah.
Ingin meluruskan proses demokrasi ke depan.
Agar tidak ada penyimpangan seperti yang kita alami dan rasakan pada pemilu 2024.
Tapi nyatanya kita kan terbatas juga pada sebuah realitas.
Bahwa untuk mengajukan hak angket.
Itu minimal harus ada dua fraksi.
Dengan 25 penandatangan.
Dan itulah yang realitas sampai hari ini.
PKS masih belum mendapatkan ya pasangan untuk apa namanya.
Jadi kalau seandainya ada ya kita akan ikut bergabung untuk penandatanganan hak angket itu.
Oke, cukup ya. Terima kasih. Silakan foto.